Akhirnya bisa membujuk Ranti untuk menikah siri dengan Papa.
Nikah siri? Kenapa, Mas? Kenapa kita nggak nikah secara resmi aja? Ranti, Ranti, Ranti. Kamu kan tahu, saya Aneh, kenapa hidungku berdarah lagi?
Ibu kok tangannya berdarah sih, Bu?
Enggak, tadi ibu nggak sengaja kena bukaan kaleng, Lia.
Ah, yaudah kalau gitu Lia obatin aja ya.
Udah gak usah.
Ibu, Lia obatin aja nanti infeksi, Bu.
Gak usah, Lia. Ibu bisa obatin sendiri.
Udah sini aja.
Ini ibu tangannya kenapa?
Kok bisa memar-memar gini, biru-biru gini?
Oh, kalau itu tadi ibu kepentok kulkas.
Udah gak apa-apa lah.
Bu, saya mohon.
Ingat, ingat, ingat. Hentikan.
Papa pun akhirnya menikahi Ranti.
Ya, dengan berbagai alasan.
Papa akhirnya bisa membujuk Ranti untuk menikah siri dengan Papa.
Kenapa kita nggak nikah secara resmi
Kamu kan tahu, saya sekarang ini lagi meniti karir.
Saya belum punya waktu dan belum punya.
Kesempatan untuk ngurus pernikahan resmi kita.
Saya janji, begitu ada waktu, saya akan langsung urus pernikahan resmi kita.
Awalnya kita hidup bahagia.
Tapi akhirnya Ranti tahu.
Kalau Papa sudah menikah dan punya kalian.
Bahkan berita dan foto-foto kita dimuat di koran-koran pada saat itu.
Ranti akhirnya pergi meninggalkan.
Meninggalkan Papa, agar Papa bisa bersama kalian.
Papa bisa terus bersama kalian. Ranti, Ran?
Ranti! Ranti!
tapi ranti juga tahu
Sekali nggak tahu.
Kalau Ranti.
Itu sudah mengandung.
Baru tahu sekarang-sekarang ini.
Jadi gitu ya, Pak, ceritanya. Meskipun.
Tapi tetap kalian adalah permata Papa.
Kalian sangat berharga untuk Papa.
Bukannya Papa nggak pernah berusaha.
Tapi cinta itu nggak bisa dipaksa.
Papa sudah berusaha sekeras mungkin.
Meskipun Papa punya anak di luar pernikahan dengan mama kalian.
Tapi Papa tetap mencintai kalian.
Bahkan tidak pernah berkurang sedikit pun.
Andai aja aku bisa bebas meluk papa kayak Juan dan Mercy.
Tapi aku nggak bisa.
Aku udah janji sama ibu.
Punya Lia kan?
Gua nggak mau tahu.
Mesti ganti semuanya.
Mata bayar mata, duit bayar duit.
Si Lia udah ngerusakin dagangan gue.
Kalau dia nggak mau mati, lu mesti tanggung jawab ibunya.
Emangnya selama ini Lia masih dagang somai?
Kalau nggak masuk gue minta ganti rugi.
Itu anak itu.
Kalau nggak percaya.
Kamu masih dagang somai?
Kenapa sih, Lia?
Kenapa Lia masih dagang somai?
Emangnya uang yang dikasih Papa Fauzan untuk jajan kurang?
Eh, ada apa nih ribut-ribut?
Somai saya hancur.
Makannya nggak bisa dijual.
Lia nggak sengaja.
Kamu tahu nggak vas ini harganya mahal?
Sebagai penggantinya, minggu ini saya nggak kasih kamu uang saku.
Kamu masih dagang somai?
Padahal aku udah cukup loh ngasih dia duit jajan.
Karena kamu masih aja mau hidup sederhana.
Ran, kamu mestinya bangga lihat Lia.
Untuk semua kerugian, engkau nggak usah khawatir.
Semua saya ganti.
Terima kasih.
Kalau segini apa cukup, Bang?
Cukup deh, bakal nambahin modal.
Soal uang saku tadi, kamu harus kunci mulut kamu rapat-rapat.
Kalau kamu berani ngadu ke ibu kamu.
Saya akan bersikap lebih keras.
Den Gilangnya lagi tidur.
Gak biasanya deh, Gilang tidur siang-siang begini.
Yaudah kalau gitu saya samperin Gilang aja ke kamarnya.
Gak usah diantar, saya bisa sendiri kok.
Kamu sebenarnya nggak tidur.
Apa sampai segitunya kamu gak mau ketemu sama aku?
sampai kamu nyuruh pembantu kamu untuk bohong sama aku
Aku gak mau ganggu kamu lama-lama kok.
Aku cuma kasih tahu ke kamu.
Kalau kamu gak usah buang waktu lagi.
Gak usah ngarepin dia lagi deh.
Karena Lia sekarang udah jadian sama Adrian.
Nih, lihat sendiri fotonya.
Kalau kamu nggak percaya, tanya aja Lia sendiri.
Makasih ya.
Gimana?
bagaimana kalau kita bicara di dalam saja
Bagaimana kalau kita bicara di dalam saja?
Kamu tunggu sini aja.
Nggak mungkin, dok.
Nggak mungkin istri saya mengidap penyakit seperti itu.
Ini masih dugaan, Pak.
Tapi memang semua gejala mengarah ke sana.
Oleh karena itu, bagaimana kalau kita melakukan pemeriksaan lebih lanjut lagi, Pak?
Ibu sakit apa? Papa kok malah diem sih, Pa? Ibu sakit apa? Kamu bisa diam.
Saya nggak bisa pikir sekarang.
Saya lagi pusing. Kamu pergi.
saya mau pergi